Mas, kok berhenti di sini?
Makasih ya. Udah sudi menemani saya di sini.
Mbak. Mau pesan apa, Pak?
Saya pesen orange juice. Kamu apa?
Iya dong, kamu orangnya baik sih.
Kenapa Anda tertarik dengan saya?
Dan bukan hanya cantik saja.
Tubuh kamu menarik.
Belum ada yang punya.
Supaya kita bisa berkenalan lebih jauh.
Kebetulan si jelek ini belum ada yang punya.
Bagaimana kalau kita ke villa saya untuk bersenang-senang?
Tidak ada masalah.
Saya bisa bedain emas dengan
Berlian. Atau perlu dengan cek?
Kamu bisa isi sendiri.
Saya jadi nggak enak hati. Yuk. Ayo.
Apa ini tempatnya, Mas?
Apa villa ini ada penghuninya? Ya ada. Ini kan villa.
Saya. Mas Parto yang
Jaga. Tapi kok pintunya
Nggak dibuka, diklaksonin dong.
Perlu. Dia juga kalau.
Ngeliat lampu mobil ini.
Juga dibuka.
Aku
apa yang rabbit

mas parto yang jaga
tapi kok pintunya gak dibuka

hai mas ho
Kamu pasti haus.
Saya ada minuman anggur, gin, Canadian atau
Martini aja deh.
Kamu kalau mau mandi, mandi aja.
Air panas selalu sedia.
Nanti aja deh, Mas. Makasih ya. Oh ya.
Eh Parto, ngapain kamu ke sini?
Kalau nggak dipanggil jangan ke sini.
Selama saya ke Jakarta.
Apa yang terjadi di sini?
Gak ada apa-apa, Den.
Cuma pilar tembok dekat sungai agak retak.
Saya akan memanggil tukang untuk memperbaikinya.
Rempah-rempah yang saya pesan sudah disiapkan?
Sudah, Den, di tempat biasa, Den.
Ya sudah, tidur kembali.
Tolong tingkatkan kewaspadaan.
Selain tamu yang menginap di atas sana,
Tidak ada yang boleh tahu apa yang terjadi di villa sini.
Ibu, Anton datang kembali untuk membalaskan sakit hati Ibu.
Sudah puluhan pelacur saya bunuh demi ibu.
Dan sekarang saya akan lebih banyak membunuh agar roh ibu akan tenang di sana.
Anton.
Kau memang anak yang berbakti.
kau memang anak yang berbakti
aku mau pergi ke rumah
saya mau pergi ke rumah
saya mau pergi ke rumah
Halo sayang.
Kamu udah bangun?
Mas curang ninggalin aku sendirian.
Jangan begitu dong kamu.
Dari mana aja sih, Mas?
Ngeliat orang-orang di kebun pada males kalau nggak diawasin.
Apa maksud Mas membawa aku ke sini?
Kamu kan sudah tahu, Dora.
Dijadikan nyonya rumah untuk sementara?
Semua tergantung sama kamu.
Mau jadi teman kencan?
Jadi nyonya rumah?
Atau menjadi tamu biasa?
Aku tidak suka ketiga-tiganya.
Daerah dingin begini.
Aku butuh kehangatan, Mas.
Kamu dan aku.
Iya, aku dan Mas.
Apa yang aku harus lakukan untuk membangkitkan gairah Mas?
Apakah aku harus membuka pakaianku?
Apakah aku harus menari tanpa sehelai baju pun?
Kau lebih suka menyakiti perempuan untuk membangkitkan gairah?
Kamu tidak perlu melakukan apa pun.
Hanya menunggu waktu yang tepat.
Kamu akan tahu siapa Anton sebenarnya.
Sampai kapan aku menunggu, Mas?
Kan masih banyak hal yang bisa kita lakukan.
Tidur siang sebentar.
Ah, itu nggak lucu, Mas.
Ya, kalau tidak tidur.
Jalan-jalan ke pegunungan, menghirup udara segar.
kalian melakukan apa
atau di apa posisi
harus lewat keluar

Mas, sudah mau maghrib, kita pulang aja yuk.
Ini tuh masih sore.
Sebenarnya kita di sini mau ngapain sih, Mas?
Banyak tanya lagi. Ya istirahat.